Anda bersama Go Mudik pukul 8 pagi.
Bagi pemudik yang melewati jalur selatan.
Diharapkan untuk mewaspadai titik-titik aktivitas perdagangan non-pasar.
Pengguna jalan harus berhati-hati karena aktivitas dagang ini menempati badan jalan.
Seperti yang terlihat di sejumlah lokasi di Rancaekek, Bandung.
Pedagang menempati trotoar dan badan jalan untuk menjajakan dagangannya.
Mereka memanfaatkan waktu pergantian jadwal pekerja pabrik.
Aktivitas jual beli terjadi antara pukul 5 sampai 7 pagi.
Hal ini diprediksi akan menjadi penyebab antrian kendaraan.
Sehingga pengendara harus mengurangi laju kendaraannya.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari kawasan Rancaekek, Jawa Barat,
Telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Osa Budi Santosa.
Ya Osa, titik mana saja yang terjadi kemacetan ketika arus mudik terjadi?
Lalu apa yang harus dihindari?
Ya, Amel, saat ini adalah di belakang saya ini adalah Jalan Raya Rancaekek.
Jadi bagi Anda yang memilih untuk mudik melewati jalur selatan menuju ke Jawa Tengah,
Anda akan keluar dari pintu tol Cilenyi dan kemudian berbelok ke kanan.
Dan masuk di jalur.
Rancaekek ini sebelum masuk ke wilayah Garut ataupun Tasik.
Nah, yang perlu diperhatikan di jalur ini adalah.
Di sepanjang jalur Rancaekek ini banyak sekali pabrik-pabrik berdiri.
Dan pada saat pergantian shift memang banyak sekali pedagang yang menggelar dagangannya.
Dan biasanya untuk pagi hari itu antara jam 5 sampai jam 7.
Tapi pada bulan Ramadan ini ternyata ada beberapa pedagang yang masih menggelar dagangannya.
Dan memanfaatkan trotoar serta badan jalan.
Tidak hanya bahu jalan tapi juga badan jalan.
Seperti yang terlihat sedikit di belakang saya, di seberang jalan.
Masih ada aktivitas perdagangan.
Mereka memang memanfaatkan para pekerja pabrik yang keluar dari pabrik maupun yang akan masuk ke dalam pabrik.
Jadi mereka menjemput bola dan di bulan Ramadan ini mereka mengaku pendapatannya berlipat.
Oleh karena itu, setiap bulan Ramadan memang.
Semakin banyak saja pedagang-pedagang yang memanfaatkan lokasi-lokasi ini.
Dan ini tentu saja membuat para pemudik yang ingin melintas di jalur Rancaekek ini untuk selalu berhati-hati.
Karena penumpukan orang, aktivitas perdagangan, dan parkir-parkir yang tidak tertata rapi.
Itu mengharuskan para pemudik untuk memperlambat laju kendaraannya.
Dan otomatis karena memperlambat laju kendaraan.
Artinya antrian ke belakang pun.
Juga akan semakin panjang.
Dan aktivitas ini akan terus berulang setiap pagi dan pada sore hari.
Karena itu sekali lagi bagi Anda para pemudik yang ingin memanfaatkan jalur ini,
Untuk selalu berhati-hati terhadap aktivitas-aktivitas perdagangan non pasar.
Selain itu, pasar tumpah juga masih terjadi di beberapa titik.
Dan itu juga akan memperlambat.
Mengharuskan Anda untuk memperlambat laju kendaraan.
Kembali ke Amel.
Terima kasih sekali Osa Budi Santosa.
Koresponden CNN Indonesia atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Dan sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Go Mudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Amelia Yahya, saksikan World Now sesaat lagi.